Gitu, dekil bau begitu, hah? Terus apa urusannya sama kamu?
Kamu ngatur-ngatur orang enak banget sih.
Ya lu gak usah kasar dong sama anak kecil.
Terus maunya apa?
Ambil kunci aja lama banget ya.
Kasian gue sama dia.
Mana sendirian di rumah.
Nanti kalau emak sakit.
Gue kudu ngapa ya?
Lu peler lu ya orangnya lu ya.
Di tembok.
Gue gulung juga lo sama tembok-temboknya.
Alafu nih aneh benar-benar minta maaf nih.
Ane kelupaan naruh kunci di mana?
Aneh inget-inget kagak dapet juga.
Jadi sementara dah.
Ente gelaran pakai tikar dulu ya, Pak De.
Ongkos sewanya homsin.
Ya kalau ente pada kagak mau ya kagak apa-apa.
Ini tikar pribadi aneh.
Bukan fasilitas pesantren.
Ya kalau kagak mau ya di rumput aja lega.
gue hafal banget emang manusia kayak gini
Ini di pasar banyak kolak kayak gini nih.
Lu kan banyak duit.
Lu beri dia.
Lu beri dia.
Dia bakal ngasih tahu.
Di mana tuh kunci berada.
Beneran, cobain aja.
kalau licik kayak gini
Beri, beri, beri.
Ente jangan menghina aneh pakai fulus dong.
Ketimbang nganterin ente pada ke kamar aneh.
Eta teh.
Nih, buat yang lain aja deh.
Ayo masuk deh.
Jangan kayak terlantar ente pada sini.
Kan ada kamar.
Tunggu, tunggu, tunggu. Foto.
Gua tidur bareng mereka nih.
Gua nggak bisa tidur bareng-bareng.
Gua belum kenal.
Pokoknya gua mau tidur sendiri.
Berapapun gue bayar.
Gak usah pakai muncrat kali.
Hidup nggak begini banget ya.
Ini orang udah belagu.
Banyak duit.
Lu gue gulung lu bibir lu.
Gue gedek banget sama lu.
Gua gulung bibir lu.
Jadi lu mau ngeroyok gua pada?
lu mau ngeroyok gua pada
Di sini bukan seperti hotel.
Mohon maaf dan mohon dimengerti.
Semua santri di sini sama.
Tidak ada yang dibedakan kaya dan miskin.
Gak ada perbedaan di sini.
Bantuin, bantuin tas.
Ayo. Ini kamar antum di sini jadinya ya.
Ingat, tidur yang benar.
Jangan semaunya ya.
Udah kebagian kasur semua ini.
Saya di mana ini?
Itu di atas kan kosong.
Masa mau dibawa?
Saya dibawa aja dah.
Dia di sini juga?
Kan bareng-bareng.
Berapa tahun kagak mandi?
Taat bener baunya.
Antum inget deh.
Kebersihan itu sebagian daripada iman.
gue kan mau nanya nih
Kan suka bersihin barang orang nih.
Nah, berarti gue termasuk orang-orang yang beriman nih.
Itu bersihinnya beda.
Yang namanya mencuri.
Hukumnya dipotong tangannya.
Hukum kayak begitu.
Cuma ada di Arab.
Di Indonesia kagak ada yang kayak begitu-gituan.
Kalau di Indonesia ada kayak gitu,
Koruptor semuanya buntung tangannya.
Nah, itu tuh.
Koruptor ditangkap, dipenjarain.
Masih bisa dadah-dadah ke kamera.
Dilempar dari angkot.
Hampir gua mati nih.
Udah ya, curhatnya nanti aja kalau mau regut.
Kalau mau tidur terserah antum deh.
Ente lagi kagak perlu ngajarin ikan berenang.
Ani lebih fihim daripada antum.
Udah deh, semuanya pada mandi.
Jadi saya di sini nih. Iya.
Eh, dia di atas gua.
Udah ganti-gantian seminggu-seminggu.
Udah pada mandi deh.
Baju udah disiapin.
Oh iya, satu lagi.
Pak, harusnya tadi itu kita jangan pulang dulu ya.
Kita kan belum lihat kamarnya Tommy kayak gimana.
Takutnya fasilitas di pesantren itu kurang memadai untuk Tommy.
Kita bawa TV, lemari TV.
Bila perlu pemanas air, Pa.
Di sana kan dingin, kasian kan?
Tommy ke sini ini untuk menimba ilmu, Ma.
Bukan untuk berlibur.
Jadi biarkan dia berpikir dan belajar terhadap lingkungannya ini.
Jangan dimanja-manjain terus dia, Ma.
Kan mama jadi kepikiran, Pa.
Ma, jangan berpikir berat begitu.
Nanti sia-sia pengorbanan kita, Ma.
Ini semua juga untuk kebaikan Tommy.
Alhamdulillah banget nih, Pak, dikasih tumpangan.
Sekarang hati kita lega banget ya.
Anak kita udah kita masukin pesantren.
Jadi kalau kita mati kan ada yang ngedoain kita, Pak. Ya.
Emang, Mak, yang masuk pondok pesantren ini anak yang keberapa, Mak?
Ini sih anak atu-atunya semata wayang.
Makanya ini telat masuk pesantren. Tua bangka baru masuk.
Tuh sarungnya nanti jatuh.
Maksudnya alhamdulillah. Makasih deh ya.
Sorry dek, saya nggak biasa pakai baju yang nggak ada mereknya.
Ada, Om, ada mereknya Al Ikhlas.
Om, bangun, Om.
Om bangun om, mandi ganti baju nih.
Saya mau pakai baju ini aja lah.
Harus ganti baju santri, Om. Sebentar lagi kan asar.
Semua santri wajib ke masjid sholat asar berjamaah.
Kamu tuh anak kecil kayak Pak Ustadz ya, rewel ya.
Lu kalau dikasih bukan terima kasih ya.
Lu emang mau sampai kapan pakai baju begitu?
Dekil bau begitu? Hah?
Terus apa urusannya sama kamu?
Kamu ngatur-ngatur orang enak banget sih.
Ya lu gak usah kasar dong sama anak kecil.
Terus maunya apa?
Turun lah.
Cuma gue yang berhak buat ngegulung orang.
Ingat lo, lu udah.
Udah.
Gak apa-apa juga, Om.
Nggak mau ganti baju.
Yang penting jangan berantem.
Saya belum mau ganti baju.
Karena saya jadi santri juga belum resmi.
Lu udah jangan banyak bacot.
Lu naik ke atas.
Santri barunya serem-serem ya, Kak?

Tidak semua yang terlihat buruk di mata kita adalah buruk di mata Allah.
Bisa jadi sebaliknya.
Kita nggak boleh tergesa-gesa memberikan penilaian terhadap orang lain.
Karena kan setiap orang itu mempunyai cerita kehidupannya masing-masing.
Yang mungkin gak terbayang tuh di benak kita.
Isi hati dan pikiran orang juga berbeda.
Kita nggak boleh tuh menebak-nebak atas dasar hawa nafsu karena kita suka atau tidak suka.
Ya udah tuh, yuk kita sholat. Kenapa? Ini sakit perut.
Ada halangan. Iya, Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ayo yang lain. Om.
Om. Kan mau sholat. Kalau mau sholat harus pakai baju yang bersih.
Jahat gak pernah.